Pasukan Israel masih berusaha menyingkirkan kelompok bersenjata Hamas.
Rekaman video di dekat Ashkelon sebelah utara Gaza menunjukkan.
Tank-tank dan kendaraan militer Israel berkumpul.
Juru bicara militer Israel Laksamana Muda Daniel Hagari mengatakan.
Bahwa 300 ribu tentara cadangan telah dikerahkan hanya dalam waktu 2 hari.
Sebuah bangunan di kota Ashkelon mengalami kerusakan.
Setelah mendapat serangan roket dari Gaza pada Senin.
Pertempuran antara pasukan Israel dan Hamas masih berlangsung di 7 lokasi.
Di dekat Gaza, 2 hari setelah serangan Hamas.
Jet-jet tempur, helikopter, dan artileri Israel menyerang.
Lebih dari 500 target Hamas dan Jihad Islam di Gaza dalam semalam.
Menurut Kementerian Kesehatan Israel, sedikitnya 700 warga Israel tewas.
Dan lebih dari 2.300 lainnya terluka dalam pertempuran tersebut.